Menjabat sebagai Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi ad interim.
Mahfud MD meminta ASN, anggota TNI dan anggota Polri menunda halal bihalal pekan ini.
Mewakili Menteri Pan RB Azwar Anas yang sedang beribadah umroh.
Mahfud memerintahkan penundaan halal bihalal sampai 2 Mei mendatang.
Hal itu diungkapkan melalui akun Instagram pribadinya.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Mahfud mengatakan ia percaya.
Bahwa penundaan halal bihalal akan efektif mengurai keramaian akibat mobilitas masyarakat.
Meski ada perintah agar halal bihalal ditunda.
Pemerintah Kabupaten Jombang pada Rabu pagi tetap menggelar acara tersebut.
Acara dihadiri Bupati, Wakil Bupati, hingga Sekda Jombang.
Bupati Jombang Munjidah Wahab mengatakan halal bihalal yang dilakukan.
Tidak dalam kapasitas besar dan berlebihan.
Di Jombang. Menunda halal.
Halal. Bihalal. Oh, itu tidak.
kalau di jombang menunda halal bihalal
Kita. Ya kalau.
Memang itu pengerahan massa.
Itu yang mungkin.
Jadi kalau kita insya Allah tidak ada.
Dan kita juga biasa.
Tidak sampai berlebihan.
Tim Liputan CNN Indonesia.